Kita ke energi dan sumber daya mineral, Kementerian ESDM memangkas pagu belanja instansi sebesar 291,59 miliar rupiah.
Atau sebanyak 51,44% dari pagu sebesar 7,31 triliun menjadi 7,02 triliun dalam anggaran pendapatan dan belanja negara tahun 2017.
Menteri ESDM Ignatius Jonan menyatakan anggaran yang dipangkas adalah belanja proyek multi years.
Yang mau tak mau mengorbankan belanja strategis.
Ada dua pos penting yang dipangkas. Yang pertama adalah proyek jaringan gas bagi rumah tangga atau Jargas.
Yang dipangkas 15.500 sambungan rumah atau senilai 100 miliar rupiah.
Sedangkan pos penting kedua yakni penghematan dana pembagian konverter kit dari penggunaan bahan bakar minyak ke bahan bakar gas bagi nelayan.
Oke, dua-duanya nih sektor yang strategis yang dipangkas ya.
Pos ini dipangkas 51 miliar dan berimplikasi pada pengurangan kuota konverter kit bagi nelayan.
Dari rencana sebelumnya akan diberikan pada 28.400 nelayan menjadi hanya 24.000 nelayan. Peraturan DPR RI tentang tata tertib rapat ini telah memenuhi korum. 91 miliar 592 juta 898 ribu rupiah. Adapun
Pemotongan ini berdasarkan surat Kementerian Menteri Keuangan nomor 881 tanggal 17 Oktober tahun 2000.